Polri memastikan pengusaha Hary Tanoesoedibjo sudah berstatus tersangka atas kasus dugaan SMS ancaman kepada Jaksa Yulianto.
Penyidik juga sudah mengirimkan surat pemberitahuan dimulainya penyidikan atau SPDP.
Dilansir dari laman cnnindonesia.com, Kepala Subdirektorat Penyidik di Jaksa Agung Muda Pidana Khusus,
Yulianto mengaku sudah menerima surat pemberitahuan dimulainya penyidikan kasus dugaan SMS gelap itu.
Dalam SPDP juga disampaikan bahwa Hary Tanoesoedibjo telah ditetapkan sebagai tersangka.
Polisi telah menetapkan Haritanu sebagai tersangka dalam kasus dugaan SMS bernada ancaman kepada Yulianto pada Januari 2016 lalu.
Jaksa Yulianto yang menangani kasus Mobile Aid mengadu ke Bareskrim Polri. Yulianto mengaku mendapat SMS yang disebutkannya bernada ancaman.